Petugas gabungan mengevakuasi sopir kendaraan yang terjepit bodi mobil setelah mengalami kecelakaan tunggal di Temanggung, Jawa Tengah, Kamis kemarin.
Korban berhasil dievakuasi dalam kondisi selamat.
Inilah detik-detik pengangkatan Slamet Widodo, warga Semarang yang terjepit badan kendaraan.
Usai terlibat kecelakaan tunggal di Desa Soropadan, Kecamatan Pringsurat, Temanggung, Jawa Tengah.
Petugas gabungan yang terdiri dari Basarnas dan pemadam kebakaran Magelang berjibaku mengevakuasi sopir mobil yang selamat.
Proses evakuasi dilakukan secara hati-hati dengan memotong bagian dashboard kendaraan dan dalam waktu 45 menit sopir berhasil dipindahkan.
Kedua korban yang terdiri dari sopir dan penumpang atas nama Agus Pranoto, warga Pati, selanjutnya dibawa ke Rumah Sakit Surojo Magelang dan mengalami luka.
Jogja Borobudur tadi mendapatkan info.
Kejadian laka lantas di Jalan Magelang Semarang, tepatnya di Jalan Seropatan.
Ada satu unit mobil pickup yang mengalami kecelakaan dan kondisi pengemudinya terjepit di kabin.
Kami dari Borobudur segera merespon kejadian tersebut sampai di lokasi.
Kita bersama tim SAR gabungan berhasil mengevakuasi korban.
Dan dibawa ke Rumah Sakit Jiwa Magelang.
Untuk kondisi korban mengalami fraktur di lengan kanan bawah dan tungkai bawah bagian kanan dan kiri.
Satu korban hanya mengalami luka ringan.
Kedua korban mengalami kecelakaan tunggal saat perjalanan dari arah Yogyakarta menuju Semarang.
Kendaraan korban diduga mengalami oleng.
Hingga akhirnya menabrak pohon. Agung Bayu Aji.